Kamis 4 Oktober, warga di sekitar Gunung Soputan masih beraktivitas seperti biasa meski sehari sebelumnya telah terjadi erupsi.
Gunung di Sulawesi Utara ini meletus hanya berselang 3 tahun dari letusan sebelumnya.
Suasana Desa Silian, salah satu desa terdekat dengan puncak Gunung Soputan di Minahasa Tenggara, Sulawesi Utara, masih tenang dan normal.
Warga desa masih beraktivitas meskipun Gunung Soputan meletus 4 kali, mulai Rabu pukul 8.47 pagi hingga Kamis pukul 7 pagi waktu Indonesia bagian Tengah.
Letusan ini memuntahkan material erupsi setinggi 2.000 hingga 6.000 meter dari permukaan laut.
Pada Kamis ini amplitudo Soputan menurun, namun aktivitas letusan dan kegempaan masih ada sampai saat ini.
Ini adalah letusan pertama setelah 3 tahun gunung berapi yang sangat aktif ini tidur.
Beberapa jam sebelum letusan, status Gunung Soputan.
Sudah dinaikkan dari 2 waspada menjadi 3 siaga.
Untuk letusan mungkin ya, untuk letusan tertingginya Soputan 6.000 meter di atas puncak Soputan.
Di 2018 ini Soputan meletus udah 4 kali. Soputan udah 3 tahun kurang lebih rehat dari aktivitasnya letusan.
Naiknya status Gunung Soputan membuat petugas TNI, Kepolisian, Basarnas, dan BPBD.
Setempat bersiaga di pos jaga untuk mengantisipasi keadaan.
Bila terjadi bencana di wilayah kerja Kodam 13 Merdeka, kita akan selalu sinergi, saling.
Baik kepada PVBMB, BNPB, stakeholder yang lain untuk sama-sama meminimalisir dampak yang terjadi.
Baik itu korban manusia maupun korban yang lain.
Sejauh ini dampak letusan Soputan hanya hujan debu di desa.
Desa sekitar puncaknya.